Seorang oknum polisi viral setelah videonya beredar.
Ia menabrakkan mobilnya ke mobil lain di gerbang tol Binjai beberapa hari lalu.
Kasus bermula dari korban yang kehabisan saldo uang elektronik saat hendak keluar dari tol menuju gerbang tol Binjai.
Saat itulah aksi anarkistis terjadi.
Mobil korban ditabrak mobil pelaku yang berada di belakangnya.
Pelaku yang diketahui berpangkat AKP diduga merasa kesal karena terlalu lama menunggu korban.
Korban pun sudah membuat laporan dan polisi masih memeriksa sejumlah saksi.
Polisi yang viral usai menabrakan mobilnya ke mobil lain di gerbang tol Binjai. Tabrak lari dari jalan tol. Sebelumnya korban yakni SS sudah lebih dulu dimintai keterangan usai membuat laporan ke Bidpropam Polda Sumut. Ini Awalnya
Korban dan AKP HS terlibat cekcok dan sepakat bertemu di luar gerbang tol Binjai.
Namun AKP HS malah memundurkan mobil dan menabrakan bagian depan mobil korban.
Hari ini rencananya dilakukan pemeriksaan hari Selasa ya.
Dilakukan pemeriksaan terhadap AKP HS dan para saksi-saksi yang lain.
Tahu ini hanya kesalahpahaman di jalan.
Mungkin ada itikat baik dari kedua belah pihak.
Dan kalau ada baiknya bisa mereka berdamai.